Ya. Kepala Staf TNI Angkatan Udara Marsekal Hadi Tjahjanto menjadi calon tunggal yang diajukan sebagai pengganti Jenderal Gatot Nurmantyo selaku Panglima TNI.
Karir putra penjual rujak cingur ini terbilang cepat.
Selanjutnya, Marsikal Hadi Cahyanto akan menjalani uji kelayakan dan kepatutan di Komisi 1 DPR.
Bagaimana suara dari parlemen tentang calon tunggal Panglima TNI ini sudah bergabung bersama kami.
Dari Gedung DPR Jakarta, Wakil Ketua DPR Fadli Zon. Selamat sore, Bang Fadli.
Selamat sore Mbak Putri.
Iya, Bang Fadli tadi sudah mendapatkan mandat dari Mensesneg.
Seperti apa sebenarnya Anda melihat sosok Marsekal Hadi Cahyanto ini?
Ya, tentu saya pikir siapa pun yang dicalonkan sebagai Panglima TNI dan diusulkan adalah Kepala Staf Angkatan Udara.
Bapak Marskal TNI Hadi Cahyanto.
Mestinya adalah orang yang sudah mempunyai kompetensi.
Karena tiga matra ini kan mempunyai kepala staf yang tentu sudah mempunyai track record yang cukup panjang.
Karena itu dalam waktu dekat tadi kami sudah rapat pimpinan tadi siang dan baru saja menyelesaikan rapat Bamus.
Untuk mengagendakan rapat paripurna besok karena surat presiden harus juga dibacakan di rapat paripurna.
Selain memang sudah ada agenda terjadwal ya tentang beberapa RUU dan juga prolegnas besok itu.
Sehingga langsung nanti Komisi 1 bisa segera melakukan fit and proper test kepada calon Panglima TNI yang diusulkan oleh Presiden.
Bahwa memang ini adalah hak prerogatif presiden dan akhirnya hanya mengajukan calon tunggal.
Tapi kalau dari catatan DPR, apakah memang hanya Kasau saja yang
Layak gitu mendapatkan posisi Panglima TNI.
Iya, tentu tiga kepala staf itu layak semua menurut saya ya.
Tetapi mungkin presiden mempunyai pertimbangan, saya tidak tahu pertimbangannya apa.
Yang jelas salah satu di dalam undang-undang itu disebutkan dapat dilakukan secara bergiliran.
Artinya bisa dilakukan bergiliran, bisa tidak.
Dua periode ini langsung kepada angkatan.
pertama adalah angkatan darat
Sekarang Angkatan Udara.
Kenapa Angkatan Laut?
Mungkin kalau tidak salah Kepala Staf Angkatan Laut juga akan segera pensiun juga dalam waktu yang tidak terlalu lama gitu ya.
Jadi ini mungkin satu pilihan dari Presiden yang memang merupakan pemegang kekuasaan tertinggi dalam Angkatan Udara, Laut dan Udara menurut konstitusi kita.
Lalu apa catatan Anda untuk Kasau Marsekal Hadi Tjahjanto ini, Bang Fadli?
Kalau saya secara pribadi saya tidak melihat ada catatan ya.
Karena tugas tugas itu dilakukan secara konstitusional, profesional.
Saya tidak melihat ada hal-hal yang luar biasa dalam arti catatan-catatan yang negatif gitu ya.
Saya kira semua kepala staf yang ada sekarang ini adalah orang-orang yang sudah menjadi pilihan.
Dan kalau dicari-cari kekurangan mungkin saja ada.
Tetapi sejauh yang saya lihat mereka adalah orang-orang yang punya kapasitas, kapabilitas gitu.
Dan mudah-mudahan bisa menjalankan tugas baru sebagai Panglima TNI nanti kalau sudah disahkan atau disetujui, bisa menjalankan bisa lebih baik lagi gitu.
Ada beberapa hal sebenarnya yang sempat beberapa diungkap juga oleh Marsekal TNI Hadi Tjahjanto ini selama ia menjabat.
Terutama soal korupsi.

Apakah dengan diangkatnya ia menjadi panglima artinya presiden akan dalam tanda kutip menitip pesan untuk mungkin membuka selama ini kekurangan, ada dugaan korupsi di dalam pengadaan alutsista kita?
Itu nanti tentu harus ada semacam rapat atau apa ya, konsolidasi dari.
kalau misalnya itu merupakan pengadilan yang baru
Kalau misalnya itu merupakan satu arah untuk melakukan satu pembenahan terhadap pengadaan alutsista kita, saya kira sangat bagus.
Tentu kita sangat mendukung karena kita ini kan membutuhkan alutsista yang sangat kuat dan dengan dana yang masih relatif terbatas dan anggaran yang juga masih terbatas untuk TNI.
Saya kira kalau kita bisa menggunakan anggaran itu dengan efisien, tentu akan semakin banyak alutsista yang kita dapat dari variasi maupun kualitasnya.
Jadi kita sangat dukung.
Kalau misalnya ada semacam upaya untuk melakukan efisiensi dalam pengadaan alutsista tersebut.
Oke, baik, Bang Fadli, apa sebenarnya yang paling genting untuk dibenahi di tubuh TNI?
Tapi jawaban ini dijawab setelah jeda.
Kita sekarang jeda dulu Bang Fadli ya.
Perbincangan dengan Wakil Ketua DPR Fadli Zon, kami masih akan lanjutkan setelah jeda.
Masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kami masih bersama Wakil Ketua DPR Fadli Zon membahas soal calon tunggal Panglima TNI yang baru saja disampaikan oleh Presiden Joko Widodo kepada DPR untuk segera diproses.
Bang Fadli, apa saja sebenarnya sekarang yang mendesak dibenahi di tubuh TNI?
kalau menurut saya tantangan atau kesalahan adalah untuk membuat tni menjadi sebuah negara yang lebih baik
dan itu adalah hal yang sangat penting

Terutama untuk mempertahankan kedaulatan kita, baik darat, laut, udara gitu ya.
Potensi potensi ancaman itu ada misalnya di Laut Cina Selatan.
Terus ancaman disintegrasi teritorial kita.
Kita membutuhkan TNI yang kokoh, yang kuat gitu.
Belum lagi dampak kalau misalnya terjadi apa namanya.
Akselerasi di Semenanjung Korea.
Belum lagi ancaman ancaman yang kadang kadang kita tidak antisipasi seperti Rohingya.
Itu kan influx ya terjadi juga.
Jadi belum lagi yang sifatnya merupakan satu asymmetric warfare yang masuk ke dalam tubuh negara kesatuan Republik Indonesia.
Indonesia. Gitu. Dan ini kita menjelang tahun politik sekarang, Bang Fadli.
Apakah pemilihan Hadi Cahyanto di sini sudah tepat menurut Anda?
Kalau menurut saya tepat ya.
Kita berharap bahwa TNI kita ini semakin kokoh, semakin kuat, dan semakin profesional.
Profesionalitas itu antara lain TNI menjadi alat negara, tidak berpolitik.
Ini juga sesuai dengan harapan Presiden ketika ada HUT TNI beberapa waktu lalu.
Dan saya kira itu menjadi komitmen dari semua pihak termasuk Panglima TNI juga ketika itu.
Jadi menurut saya ini adalah satu rotasi dan juga keberlanjutan lah di tubuh TNI yang perlu kita hargai pilihan presiden.
Jadi kapan fit and proper test akan dilakukan, Bang Fadli?
Besok rencananya ada paripurna.
Mungkin nanti tentu akan ditentukan sendiri oleh Komisi satu.
Tapi menurut saya bisa saja dilakukan pada minggu ini juga.
Baik, baik. Terima kasih Bang Fadli Zon sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.